Presiden Joko Widodo kembali menunjukkan aktivitasnya di akhir pekan dalam bentuk video blog.
Kali ini Jokowi ngevlog bersama cucunya Jan Etes.
Apa yang dilakukan keduanya? Berikut informasinya.
Bila biasanya Presiden Joko Widodo berlatih tinju bersama anggota Paspampres,
Seperti terlihat dalam vlog pada bulan Mei lalu.
Namun dalam video blog kali ini, Jokowi ditemani cucunya Jan Ethes Srinarendra untuk berlatih tinju.
Biasanya ditemani oleh Paspampres, ajudan.
Tapi akhir pekan ini olahraga saya ditemani orang spesial.
Jan Ethes yang baru menginjak usia 2 tahun pada Maret lalu ini.
Tampak serius.
Menemani mbahnya berlatih tinju.
Usai berlatih tinju, Jokowi dan Jan Ethes lanjut bermain sepak bola.

dan jokowi juga menemani anjung dan
Etes juga tampak beberapa kali sibuk memegangi celananya.
Ternyata seragam merah yang bernomor punggung 8 itu sedikit kebesaran untuk ukuran badan Jan Ethes.
Saya udah capek, tapi ini belum. Belum capek. Sebentar lagi kita akan menghadapi event besar Asian Games 2018 dan kita ingin event ini.
Sukses, sukses persiapannya, sukses.